PDI Perjuangan menyatakan Presiden Jokowi dan Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka sudah bukan lagi kader PDIP.
Ketua Bidang Kehormatan DPP PDI Perjuangan Komarudin Watubun mengatakan,
Status Presiden Jokowi sudah bukan kader PDI Perjuangan karena Jokowi sudah berada di kubu lain saat Pilpres kemarin.
Gibran juga berstatus sama, tidak lagi menjadi kader PDI Perjuangan sejak memutuskan untuk mendampingi Prabowo Subianto sebagai calon wakil presiden di Pilpres 2024.
Bilang sejak diambil putusan itu diulang-ulang bagaimana. Termasuk yang Pak Jokowi, karena tadi kan sempat dibilang yang soal cawe-cawe presiden itu sempat ditegaskan lagi di dissenting opinion. Berarti ini sudah melenceng dari partai gitu ya?
Orang sudah di sebelah sana, bagaimana mau bilang bagian masih dari PDI Perjuangan kok, yang benar saja kita.